Mau ngegade, mau ketipu, itu urusannya Bang Muhid.
Lu nyebut-nyebut nama gue.
Urusan sama lu tuh memang harus diberesin.
Pokoknya gue gak mau tahu, lo harus tanggung jawab.
Lo cari tuh Bang Muhid sampai ketemu.
Kalau nggak ketemu juga, lo kagak pernah boleh lagi balik ke rumah gue.
Gue gak pernah mau maafin lu.
Sampai Bang Muhid balik lagi ke rumah.
Bang Muhid malu, Tin.
Yang bener aja.
Lu ngapain masih di sini?
Kita kan seharian udah keluar rumah.
Mestinya tuh kalau pulang itu didengerin.
Kok lo betah sih denger gue cerita kayak begini?
Ya betah lah, Mas.
Mas itu orangnya baik.
Semua orang cerita, lu dengerin kayak gini.
Ya ndak lah, Mas.
Mas itu orangnya beda.
Udah gitu dewasa lagi.
Dewasa apa tua?
Dewasa itu bukan masalah umur loh. Yo.
Pokoknya aku seneng aja dengerin cerita Mas.
Aku jalan dulu ya.
Lu mau ke mana?
Ya mau jualan, Mas.
Asal jangan yang pahit banget.
Tak buatin dulu ya, Mas.
Makanya kalau punya laki itu diperhatiin, disayang, ya. Jangan cuma pikiran lo tuh digrecokin aja, duit, duit, duit mulu.
Lu tuh gimana sih? Diajak ngobrol kalau pulang. Lo sediain minum. Lo sediain tuh kedemenannya.
Udah nih perhatiin.
Susah lu ya kalau diajak ngomong ya.
Ntar kalau Muhyiddin tuh kawin lagi.
Baru lu tahu rasa.
Orang tuh ada batasnya nih.
Gak bakalan ya.
Bang Muhid kan pemalu sama perempuan.
Dia bukan tipe orang yang bisa berbini dua.
Gimana sih Selvi mau nurut sama lo?
Kalau lu sendiri aja dikasih tahu sama gue.
Makanya pacaran jangan satu kampus.
Kalau putus repot kan lo ketemu terus.
Lo lebih parah lo.
Sekampung, ketemu dari kecil.
Balik nggak lo? Nggak mau.
lagi ya boleh beli duit
Putar balik. Enggak.
Masih ser nggak?
Ada-ada aja penumpang taksi online.
Tapi seru juga ya.
Ini udah sore, saya harus siapin makanan buat anak-anak.
Ya udah kalau gitu.
Sebentar, Bu, saya telepon Mas Aji dulu.
Halo, Beb. Aku udah mau pulang ya.
Oh, kamu udah mau sampai. Ya wes kalau gitu aku tunggu di depan, ya.
Bu, saya pamit dulu ya. Mas Aji udah mau sampai katanya.
Terima kasih, Bu.
Iya, ketipu 400 juta. Banyak amat. Kok nggak lapor polisi?
Udah lapor, makanya dia mau gadein tanah, bangkrut.
Makanya jadi orang tuh jangan sombong.
Nah, akhirnya malu kan, ketahuan mau nggadein tanahnya.
Emang ada urusannya sama kalian?
Ini masjid, jangan gibah di sini.
Emang kalau Bang Muhid ketipu, apa urusannya sama kalian?
Kalau nggak bisa bantu, jangan mempersempit.
Mau ngegade, mau ketipu, itu urusannya Bang Muhid.
Bukan.
Eh.
itu urusannya bang muhid

Lu nyebut-nyebut nama gue.
Urusan sama lu tuh memang harus diberesin.
Kalau enggak, terus.
Kita beresin urusan kita.
Kalau enggak beres-beres terus menerus begini-gini.
Bang Juki, Bang Juki.
Bang Muhyiddin sama Bang Rijal berantem.
Bentar lagi azan maghrib.
Dri, Dra, cepetan. Bapak lu berantem tuh.
Sama Pak Muhyiddin.
Dengerin dulu, Bang.
Harus dikasih pelajaran biar lo kapok.
Dengerin dulu, Pak.
Dasar penakut lu.
Ini apa lagi dia?